Keberadaan sungai di Jakarta menyimpan banyak kisah yang unik dan layak untuk dijelajahi.
Di megapolitan ini kita bisa temukan sungai yang bersih layaknya di Korea.
Hingga penarik perahu di Kali Ciliwung, bahkan sekolah alam di tepian Ciliwung.
Ikuti penjelajahan koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan kali ini.
Kalian bisa nih asik nih ya tempatnya daripada nge-mall, mendingan kalau saya mah mendingan selfie-selfie aja kayak gini tuh. Salah satu keunggulan dari Kalibesar saat ini ya ini nih, jalanan gede, pedestrian enak.
Orang bisa selfie dan di tengah situ tuh ada kayak dermaga bisa dilalui.
Tapi saya masih tutup. Tapi penasaran nih, si Babe baca apa sih?
Be, lagi baca apaan, Be?
Mau tau aja lu.
Nah, wajah ibu kota tidak selamanya gemerlap, tidak selamanya gedung-gedung bertingkat.
Tapi juga warga Kampung Pulo di mana ada 3.000 KK nih.
Warga ini pada main catur. Pak, main catur kenapa gak ada kopinya sih, Pak?
Nih, keberagaman kayak gini yang menarik yang masih bisa dirasakan di Kampung Pulo.
Sekarang nih naik nih namanya Eretan. Eretan nakodanya Pak Aziz.
bayangin aja dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh udah bawa penumpang dari kampung pulo
Ke Jatinegara, bolak-balik setiap hari, satu orang 2.000.
Tapi dari kerja kerasnya, dia bisa nyekolahin anak-anaknya.
Salah satunya udah lulus kuliah, bayangin coba.
Jangan dipandang sepele kerjaan kayak gini, selama niat, semangat, dan dedikasi.
Jadi kalau dibilang Kali Ciliwung ini cuma gudang banjir, polusi, salah.
No, Pak Aziz ya Pak ya, bisa banyak rezeki tuh dari Kampung Pulo maupun juga dari Kali Ciliwung.
Nah, kalau ke Depok, kita ketemu dengan komunitas.
Komunitas Ciliwung Depok.
Di sini adalah komunitas yang berdiri sejak 10 tahun lalu.
Di mana anak-anak muda peduli pada lingkungan.
Kita bisa temuin anak-anak usia dini belajar penyusuran sungai.
Melihat ekosistem sungai seperti apa.
Berinteraksi dengan alam.
Bahkan mereka juga ikut memunguti sampah yang biasa dibuang orang ke sungai.
Aduh, perlu diingat, Kali Ciliwung itu bukan tempat sampah raksasa.
Tadi kalian ngapain aja? Ngambil sampah ya?
Ambilin sampah, penyusuran.
Tadi ketemu apa di Kali Ciliwung?
Sampah, banyak nggak sampahnya?
Tapi di sini kok ada suara-suara keroncong ya?
Kayak berasa di Jogja.
Sangat salah, ini bukan di Jogja.
Masih di Jatinegara.
Ayo dong lihat tuh apa tuh mereka nih.
Sini sate kawasan Jatinegara ini sudah ada dari tahun 59.
Di dalam ada tongseng, ada gulai, semuanya banyak.
Buka dari Senin sampai Minggu, bisa menghidupi satu keluarga dari tahun 59.
Bayangin aja, 5 ekor kambing satu hari, hitung sendiri tuh duitnya berapa.
Tapi saya mau coba satenya dulu nih.
Jangan kebanyakan ngomong, capek, lapar.
Nah, sudah mengikuti kisahku sepanjang hari ini.
Mulai dari Kali Besar di daerah Jakarta Barat, Kota Tua.
Terus sudah gitu kita juga ke Kampung Pulau Jatinegara.
Melihat bagaimana anak-anak belajar di sepanjang Kali Ciliwung.
Dan juga nggak lupa tadinya ada kuliner dari sate keroncong di.
Negara. Nah, sekarang kita ada di mana?
Kita ada di kawasan Sunter, di ada Danau Sunter.
Nah, ngomongin Danau Sunter, sebenarnya tahun 70-an sama Pemprov DKI dibangun buat penampungan air.
Tapi kalau sekarang nih dipakai buat nih atlet-atlet muda buat berlatih ski air.
Dan juga banyak para masyarakat yang berlatih, tidak hanya atlet profesional.
Tapi juga bisa menikmati becak air.
Karena ini pemain-pemain ski andalan Indonesia ke depannya.